Gue sih ini masalahnya lebih ribet daripada masalah gue sama ibu tiri gue ya.
Jadi karena itu, kalian bersikeras banget supaya jangan sampai Abah itu nikah lagi.
Iya, jadi kalau pacarnya orang lain mah kita gak peduli.
Eh, jangan salah ya. Lo waktu itu sempet mau nerima si bule itu jadi bapak tiri lo kan?
Itu kan cuma buat nyari kesempatan.
Soalnya kalau di si bule itu nyokap gue gak marah-marah sama Bebek Yan Yan.
Yang penting, Ray, jangan biarin abah lo pacaran deh.
Apalagi sampai nikah, jangan.
Aduh, udah deh, kalian berdua ini ya, jangan ngomporin Raya terus.
Biarin aja dia ngambil keputusannya sendiri, ya.
Udah deh, kelas aja yuk.
Ya gue gak tahu harus gimana.
Kasian tau Raya.
What happened? Heeh.
Neng teh tidak mau lagi dijemput sama kita.
Ya, dia maunya dijemput sama si Kemot.
Antar jemput lagi ya.
Bah, sudah tidak apa-apa.
Abah teh jangan terlalu ketat sama si Neng.
Nah, Abah teh harus memberikan kelonggaran.
Kebebasan tapi ada batasan.
Da si Kemot mah anaknya baik, insya Allah dia mah bisa menjagain si Neng ya.
Tapi kalau Neng terus-terusan begini.
Eta masalah mah.
Masalah yang rumit.
Bah, Abah kudu sabar, Bah.
Abah jangan nyerah kasih pengertian ke si Neng.
Dan jangan putus-putus doa ke Gusti Allah.
Minta ke Gusti Allah supaya si Neng dilembutkan hatinya.
Mau nerima kalau si Abah insya Allah bakalan ada pendamping hidup baru.
Nanti kita bertiga usaha untuk ngebujuk.
Ngasih pengertian ke si Neng.
Benar ini dari kemarin bijaksana begini.
Dan yang paling bisa ngebujuk si Neng teh.
Karena ini uangnya si Neng paling dekat dari si Neng Oro.
Aduh.
Ah, itu Wak.
Om, saya mah omna, lain uwa.
Om sarua.
Nah, insya Allah saya akan berusaha membujuk si Neng.
Mudah-mudahan si Neng teh luluh ya.
Nah, karunya saya ngeliat Abah.
Bisi kajepet panto.
Edan kamu.
Ya mau ketemu rengginang manis nu paling giung se-DKI Jakarta.
Ini teh kita teh mau ngebela siapa?
Apa ngebela Neng?
Kalau saya mah ya sudah sehati sama Abah.
Pasti saya bela si Abah.
Kalau orang mau nikah dilarang-larang.
Bahaya euy, pararusing.
Makanya saya bilang si Abah.
Ah, bukan masalah.
Membela dan tidak membela nikah ini mah.
Kamu itu payu.
Gue pengen ke toilet dulu bentar ya.
Kalian duluan. Oke.
Kita
kamu ntar ya
Kalian tuh yang kali jangan kayak gitu dong.
Sih? Kan belum tentu juga ibu tirinya Raya itu bakal sejahat ibu tiri gue.
Iya, Mel. Meg.
Kalau kebanyakan mikir negatif tuh gak baik tau.
Daripada kalian salah sangka sama kita.
Tapi awas, jangan ada yang bocor ke Raya ya.
Jadi dari tadi tuh kita berdua ngomporin Raya.
Soalnya gue tahu dari Dado.
Kalau abahnya Raya tuh pacaran sama mamanya Mondi.
Raya pacaran sama Mondi.
Hubungan mereka terus kayak gimana dong?
Nah, itu dia.
Salah satunya tuh harus ada yang dicegah.
Harus ada yang putus.
Tapi ya gak mungkin dong gue ngancurin Raya untuk putus sama Mondi.
Mereka kan sahabat kita.
Jadi ya mendingan mamanya Mondi sama abahnya Raya yang putus.

Jadi kita pusing juga.
jadi kita pusing juga
jadi kita pusing juga
Sih ini masalahnya lebih ribet daripada masalah gue sama ibu tiri gue.

Jadi karena itu.
Kalian bersikeras banget supaya.

Abah itu nikah lagi.
Jadi kalau pacarnya orang lain mah kita gak peduli.
Kenapa harus nyokapnya Mondi sih?
Ini ada kiriman buat Ibu Adriana.
Oh, kiriman apa ya?
Kurang tahu juga.
Si nyomud teh ini teh pesen apa ya?
Tapi si nyomud teh ini kirim mas.
Pesen makanan begini?
Nyomud, ini ada kiriman.
Gue juga tahu.
Nyomud pesan kiriman makanan teh buat apa?
Ini namanya juga makanan buat dimakan.
Masa buat dipelototin.
Lu yang ada gue pelototin.
Kan masak nyomud.
Lu jangan sampai bilang apa pun tentang antar makanan ini.
Ngedor, kalau ngedor begini baru ngedor.
Begini.
Macem lo ya.
Kalian harus ingat.
Dalam melakukan penyerangan.
Kalian serang titik-titik kelemahan manusia.
Bisa menyebabkan geger otak.
Bahkan juga kematian.
Kalau bagian depan kepala.
Kalian bisa serang leher.
Sisi rahang atau bawah rahang.
Dan kalau bagian perut.
Kalian bisa serang rusuk atau ulu hati.
Karena kalau ulu hati kena tendangan atau pukulan,
Bisa menyebabkan seluruh badan.
Terasa lemah, sakit semuanya.
Bisa ajarkan kita untuk menyerang titik yang mematikan itu.
Nah, kalian lihat ya.
Waktu musuh menyerang,
Coba serang lagi, pukul, pukul aja.
Waktu musuh menyerang.
Kita usahakan kita harus langsung menangkis pukulannya.
Kita serang titik lemah manusia.
Ini ada di sini nih.
Sama di rusuk.
Sama satu lagi.
Bisa di telinga juga.
Harus cepet, tangkis langsung pukul.
Sekarang coba tendangan.
Kita tangkis tendangan.
Di sini juga titik lemah manusia nih.
Di bawah lutut juga.
Langsung tendang kaki ini sini gue bisa.
Dan kalian juga tahu kan?
Ini titik yang paling lemah.
Di semua manusia.
Ya, seperti itu.
Oke, sekarang Tristan.
Sekarang lu coba kalahkan 4 orang dari teman-teman kita.
Langsung ke titik kelemahan mereka.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi